Hari pertama pendaftaran siswa baru, puluhan orang tua wali murid di Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto.
Antri mendaftarkan anaknya masuk sekolah dasar sejak Senin dini hari.
Antrian sejak Senin dini hari ini terlihat di Sekolah Dasar 1, 3, dan 4 Kelurahan Wates, Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto.
Puluhan orang tua wali murid berdiri berjajar di pintu masuk sekolah dasar.
Para orang tua juga mengajak anaknya antri sejak Senin pagi.
SD Komplek Wates 1, 3, dan 4 merupakan SD favorit di kota Mojokerto.
Antrian terjadi karena sistem zonasi dan pembatasan kuota per kelas yang diberlakukan Dinas Pendidikan Kota Mojokerto.
Jumlah peserta kegiatan belajar mengajar di sekolah dasar dibatasi hanya 28 anak.